Saudara, terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Pagi.
Ada informasi untuk mempermudah mengenali koper bawaan saat tiba di Tanah Suci.
Jemaah haji asal Lumajang, Jawa Timur memberi tanda unik pada koper mereka.
Tanda unik ini dipasang keluarga jemaah haji agar permudah saat jemaah mencari koper mereka saat tiba di Tanah Suci.
Dan tidak tertukar dengan jemaah lainnya karena warna dan corak koper yang sama.
Sejumlah benda mulai dari pita warna-warni, boneka, gelas plastik, hingga ketapel ditempelkan di koper jemaah haji.
Petugas pendamping dari kelompok bimbingan ibadah mengecek satu persatu koper-koper yang dibawa jemaah haji.
Sebelum diberangkatkan ke Asrama Haji Sukolilo, Surabaya.
Menurut rencana, semua koper akan dibawa ke asrama haji.
jemaah haji asal lumajang jawa timur memberi tanda unik pada koper mereka saat tiba di tanah suci
jemaah haji asal lumajang jawa timur memberi tanda unik pada koper mereka saat tiba di tanah suci
Cepat mengenali barangnya. Memang di bandara nggak dilarang ya? Kalau di bandara sih insya Allah mboten. Soalnya kami nanti nyampe di Sukolilo itu diperiksa.
Sementara itu, petugas PPIH Embarkasi Surabaya menyita ratusan bungkus rokok berbagai merek milik jemaah haji.
Penyitaan dilakukan karena dianggap melebihi batas dari jumlah yang diizinkan.
jemaah haji asal lumajang jawa timur memberi tanda unik pada koper mereka saat tiba di tanah suci
Penyitaan ratusan bungkus rokok ini terungkap setelah petugas bandara.
Juanda melakukan pemeriksaan koper jemaah melalui mesin X-ray dan metal detector.
Sekretaris PPIH Embarkasi Surabaya mengatakan,
Jemaah haji hanya diizinkan membawa rokok maksimal 2 slop atau 20 bungkus.
Meski sering diimbau, tetapi masih tetap ada jemaah yang melanggar dengan membawa rokok melebihi.
Saudara, seorang jemaah haji asal Pacitan, Jawa Timur wafat karena serangan jantung di Mekah, Arab Saudi.
Sekretaris PPIH Embarkasi Surabaya mengatakan
Jemaah haji yang wafat di Tanah Suci akan mendapatkan hak dibadal hajikan tanpa dipungut biaya.
Dan mendapatkan asuransi jiwa.
Jemaah tersebut meninggal akibat mengalami serangan jantung dan telah dimakamkan di Madinah.
Dari data petugas PPIH Surabaya,
Hingga saat ini masih ada 20 calon haji yang tertunda keberangkatannya karena sakit.
Dan masih menjalani perawatan di Rumah Sakit Haji Surabaya.
Duka ada satu jamaah.
Dari Pacitan yang intikal, yang syahid, wafat pada tanggal 19 Mei kemarin.
Dari Pacitan. Kita doakan mudah-mudahan keluarganya sabar dan almarhum menjadi ahli surga.
Sementara dua jemaah haji asal Bengkulu dirujuk ke rumah sakit akibat kelelahan saat tiba di Tanah Suci.
Dan harus mendapatkan perawatan di rumah sakit.
Kedua jemaah haji yang tergabung dalam kloter 3.
Padang ini mengalami sakit hingga harus dirujuk ke rumah sakit.
Saat ini petugas terus memantau kondisi jemaah lainnya.
Dan memberikan pembinaan untuk persiapan saat menjalani puncak haji di bulan Juni.
Petugas juga menyarankan jemaah yang merasa kurang sehat untuk beribadah di penginapan.
Lagi-lagi terus. Ngomong lah. Ngomong Pak, Pak. Video Pak. Suasana.
jemaah yang berubah menjadi jemaah yang lebih baik untuk beribadah di penginapan
Solawat siap melayani jemaah haji Indonesia di Mekah selama musim haji 2024.
Bus akan mengantar dan menjemput jemaah dari hotel ke Masjid Haram ataupun sebaliknya.
Bus Sholawat beroperasi selama 24 jam melewati 22 rute.
Di sepanjang jalan raya depan hotel tempat jemaah haji Indonesia tinggal.
170 hotel jemaah sehingga mempermudah jemaah haji mencapai bus solawat.
Khusus untuk lansia tersedia 20 bus.
Jemaah diimbau datang ke Masjidil Haram beberapa jam sebelum azan agar penumpang tidak berdesakan.
Selain itu, jemaah akan dibekali kartu transportasi dengan warna berbeda-beda.
Di dalamnya terdapat angka dan nama wilayah sesuai dengan hotel yang ditempatinya.
Bus sholawat itu kalau kita total sekitar 450. Kalau kita total.
Itu nanti yang beroperasi saat puncak.
Saat puncak haji itu ada 450-an.
Kalau sekarang karena kedatangannya itu baru taruhlah 8 kloter, per kloter itu sudah kita siapkan 6 bus.
Kali 6 berarti ya 48 besi. Ini kan.
Ada juga 78 dapur catering yang melayani konsumsi jemaah haji Indonesia selama tinggal di Madinah dan Mekah, Arab Saudi.
Dapur catering menyiapkan makanan khas Nusantara.
Pemerintah mengontrak 57 dapur catering di Mekah dan 21 dapur catering di Madinah untuk memenuhi kebutuhan makan sehari-hari jemaah haji.
Selama tinggal di Madinah dan Mekah kurang lebih 41 hari.
Untuk menjaga kualitas, PPIH Daerah Kerja Madinah dan Mekah selalu memastikan pembuatan makanan mulai dari bahan, proses memasak, pengemasan, hingga distribusi.
Oh, telur orak-arik. Iya. Kayak.
Kita ingin memastikan bahwa prosesi untuk
Masa konsumsi jamaah haji sudah berjalan sesuai dengan ketentuan yang sudah kita sepakati dalam kontrak.
Sehingga kita memastikan bahwa prosesi makanan dari bahan baku dan nanti saat proses distribusi di sini sudah sesuai dengan ketentuan yang sudah kita sepakati.
Memasuki masa keberangkatan haji membawa berkah bagi jasa reparasi tas haji di Kabupaten Indramayu, Jawa Barat.
Banyak calon jemaah haji yang ingin mengganti tali atau kunci tas.
Agar awet digunakan selama satu bulan lebih beribadah di Tanah Suci.
Masa keberangkatan haji selalu menjadi berkah bagi jasa reparasi tas haji di Embarkasi Haji Kertajati, Kabupaten Indramayu, Jawa Barat.
Karena permintaan jasa reparasi meningkat.
Dan hal ini membuat pendapatan dari jasa reparasi tas haji di musim haji tahun 2024 ini mengalami peningkatan.
Dari hari biasanya sebesar 30 hingga 40.
Kebanyakan dari jemaah haji meminta untuk mengganti tali tas yang lebih kuat.
Serta mengganti kunci tas agar lebih aman digunakan.
Karena tas yang dipakai akan digunakan selama 1 bulan lebih.
Karena selalu membawa berkah di masa keberangkatan haji setiap tahunnya, profesi jasa reparasi tas pun bertambah lebih banyak dari tahun sebelumnya.
Meskipun di musim haji tahun sekarang mengalami peningkatan, ia mengaku pendapatannya
Tidak setinggi di tahun haji sebelumnya.
Namun sekecil apa pun untung yang didapatkan,
Memet mengaku tetap bersyukur karena bisa membantu banyak calon jemaah haji.
Ya, alhamdulillah lah sekarang mah banyak yang masangnya.
Jadi paling kebagian 40 biji lah paling sehari tuh.
Ya kalau yang tahun kemarin mah nggak ada yang masang.
Jadi sampai 300 lebih bisa masang.
2023 itu. Jadi berarti kalau sekarang lagi turun ya, Pak?
Tapi ya gimana lagi lah, namanya juga kan masing-masing punya rezeki lah.
Cari rezeki nggak apa-apa.
Jemaah haji yang berangkat dari Bandara Kertajati berasal dari wilayah Cirebon, Indramayu, Majalengka, Kuningan, Subang, Sumedang, dan Bandung.
Dengan jumlah sebanyak 13.200 orang.
Fadlianto Sugiono, Kompas TV, Indramayu, Jawa Barat.